Apa hubungannya sama almarhumah ibu aku?
Terus ngerasa lihat.
Kamu. Ya udah, aku bantuin doa aja deh. Tapi
Mana? Biar aku yang temenin. Kok dia bisa di sini? Iya. Kok
Pergi. Adam, ini Kak Bella, Adam.
Kak Bella kayak ngagetin aja.
Kalian berdua ngapain di sini?
Asa aneh dah.
Di sini mah banyak daftarnya, tapi barangnya mah nggak ada.
Ada yang hilang, Pak Rete?
Banyak, Bu Ranti. Nih, ada cek tunai, ada cek bank, uang tunai, tabungan pribadi dan sebagainya.
Tapi udah nggak ada tuh yang ketinggalan di sini mah tuh.
Salah kali Pak Rete ngeliat listna.
Asa teu mungkin salah da.
Ini tuh bikinan pengacara buat si Bella nantinya.
Tapi kan di rumah ini teh euweuh sasaha, Pak Rete.
Cuma ada Suster Emi.
Ya itu maksudnya.
Ibu ada di dekat sumur, Ayah.
Sebenarnya teh Suster Emi yang nyebarin gosip soal penampakannya Bu Indah.
Tujuannya mah cuma satu.
Pasti supaya Suster Emi teh lebih gampang buat ngambilin barang-barangnya Bu Indah.
Bener tuh, Pak Rete?
Pak Rete bener tuh.
Kumaha cek Pak Rete?
Pak Rete, cek Pak Rete kumaha?
Sekarang juga kita cek kebenarannya ke kamarnya Suster Emi.
Jangan, Pak Rete.
Mendingan kita cek aja ke kamarnya Suster Emi.
Betul, come on kita ke sana.
Gak ada orang, Pak Rete.
Saya makin yakin deh kalau ini semua teh emang bener ulahnya Suster Emi.
Iya kan, Pak Rete?
Kalau gitu sekarang juga kita harus lapor RT sini.
Ari Pak Rete.
Kalau yang sini?
Berarti ke sana ke sini dong.
Gitu ceritanya, Kak.
Aku sama Rafa lari ketakutan.
Sampai ke kuburan ini deh.
Jadi kalian digangguin sama penampakan ibu aku ya?
Kak Bella, aku bukannya mau bilang ibu kamu gangguin kita.
Ya Kak Bella, maafin kita ya, bikin Kak Bella sedih.
Enggak, Rafa. Kak Bella sedih bukan karena itu.
Tapi Kak Bella nggak pernah ketemu sama penampakan ibu.
Kak Bella pengen banget ketemu sama penampakan ibu.
Walaupun cuma sekali.
Kamu harus relain ya, ikhlas, biar arwah ibu kamu tenang di alam sana.
Yang pakai payung, pakai baju hitam.
Dia dari tadi ngeliatin ke sini.
Bella, ayo kita kejar.
Jangan-jangan dia kenal sama ibu kamu.
Enggak, aku pengen balik aja.
Iya, aku juga.
Yaudah, aku sama Bella aja deh.
Kok dia udah gak ada ya?
Cepet banget hilangnya.
Tapi dia itu siapa ya?
Apa hubungannya sama almarhumah ibu aku?
Aku.
aku mau lihat
Aku
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
Kita harus.
Sama ibu buat.
aku mau lihat
aku mau lihat
Kak Bella.
Enggak.
Adam.
Takut. Masa.
Kita ajak.
Mungkin hantu.
Ngobrol.
Juga.
Takut tapi.
Kan belum.
aku mau lihat
aku mau lihat
Ibunya.
Itu.
Tapi udah.
Kita.
Ikutin ibu.
Jadi Bapak dan Ibu curiga pada Suster Emi kalau dia sudah mengambil perhiasan dan barang-barang.
Berharga milik almarhumah Ibu Indah. Bukan maksud menuduh sih, Pak. Tapi memang ya dugaan kita.
Ke arah sana. Kita semua tahu yang mengurus ibunya Bella selama beliau sakit sampai meninggal.
Siapa lagi kalau bukan Suster Emi? Nah, gitu, Pak. Jadi mau nggak mau ya dugaan kita mengarah ke sana gitu loh, Pak RT.
Mengerucut. Ya, saya sebagai pengurus wilayah di sini akan meneruskan laporan Bapak dan Ibu pada pihak yang
Wajib. Alhamdulillah. Tapi Pak, punten ya teh, Pak, mau tanya, kalau Bapak teh tahu nggak silsilah atau latar belakangnya?
Kalau itu mah saya nggak tahu. Aduh. Tapi coba tanya ke Suster Ratna, karena dia itu perawat sebelumnya.
Suster Emi. Banyak sekali susternya ya. Oh. Mungkin aja Suster Ratna tahu keberadaan dan latar belakangnya.
Suster Emi. Ya udah tuh Pak, kalau gitu kami pamit dulu. Mau cari alamat sama nomor teleponnya Suster.
Ratna mudah-mudahan bisa cepat ketemu. Iya, Bu. Mari, Pak. Ya, mangga, Pak. Assalamualaikum. Eh, kita kan tamu.
Kita yang ke sana.
Bapak yang masuk.
Mari. Hei, hei. Enggak, ngintip aja takut rumahnya mau dijual.
Loh, Ali, Bella, kalian dari mana ini teh? Dari makam, Pak RT. Hah?
Mau anterin Bella. Dari makam.